Kayaknya Aida itu sangat bahagia ya jadi anaknya Pak Surya dan Bu Nena. Kelihatannya dia sangat
Menikmati itu. Ya wajar sih. Pak Surya itu kan orang kaya. Siapa sih yang nggak mau jadi anaknya?
Orang kaya. Ya kan, Pak? Ibu ini ngomong apa sih? Ya, kebetulan tadi saya lihat. Kelihatannya Aida itu sangat
Bahagia bersama Pak Surya dan Nenek. Jangan-jangan sebentar lagi dia akan melupakan Bapak loh. Ibu jangan.
Ngomong yang enggak-enggak ya. Cepat, kita bawa ke mobil.
Kamu harus cobain kue ini. Sini biar Aida makan sendiri. Aida, sekarang kamu
Nggak usah canggung lagi. Kita kan orang tua kamu, udah jelas. Aida, ibu ingin menebus waktu.
Ibu yang tidak dihabiskan bersama kamu.
Anaknya Bu Nena, iya kan? Jadi benar apa yang Aksan bilang. Aida itu benar-benar anak mereka.
Untuk membalas dendam pada mereka.
Pasti hancur berantakan. Nggak bisa. Aku harus cari cara supaya Aksan nggak terus-terusan curiga dan
Tetap mau bantu aku untuk membalas dendam pada mereka. Masa Bapak nggak lihat sih Oma lewat sini? Bapak tuh sebenarnya kerjanya ngapain aja dari tadi?
Bapak bisa kerja nggak sih sebenarnya?
Kalau Nyonya keluar, pasti saya bisa lihat, Non.
Tapi ini benar-benar nggak ada kok, Non.
Terus kalau ada orang asing masuk rumah ini?
Yang ada cuma Non Indira.
Gimana kalau terjadi apa-apa sama Oma?
Oma itu kan belum sembuh bener, Pak.
Kalau Aida anaknya Pak Surya dan Bu Nena.
Lalu aku ini anaknya siapa?
Apa benar aku memang anaknya Bu Lila?
Tapi kenapa ibu tetap nggak mau ngaku?
Kalau aku bukan anaknya dia.
Kenapa ibu terus bersikeras nggak mau kasih tahu aku yang sebenarnya?
Apa maksud dan tujuan ibu?
Tania, ceritanya kayak gimana? Kok bisa kayak gitu?
Aku juga nggak tahu gimana ceritanya.
Pokoknya Oma tiba-tiba nggak ada di kamarnya.
Bantuin aku untuk cari Oma.
Bantuin aku untuk cari Oma.
Iya, kamu tenang dulu. Aku pasti bantu kamu kok.
Apa yang aku harus lakukan sekarang?
Gimana caranya aku bisa meyakinkan Aksan?

Kalau ternyata Aida itu juga bukan anaknya Lila ya.
Dulu ketahuan kalau dia itu bukan anaknya Bapak.
Dan sekarang juga bukan anaknya Lila ya.
Itu bukan urusan ibu.
Ya memang sih, Pak, bukan urusan saya.
Tapi kalau dipikir-pikir, Lila itu kasihan loh, Pak.
Sampai dia meninggal dia nggak tahu kalau Aida itu bukan anaknya dia.
Pasti kalau Lila masih hidup, dia pasti sedih banget loh, Pak.
Saya bilang ini bukan urusan ibu.
Aida itu anaknya Lila.
Dan Dokter Panji sudah membuat kesalahan memalsukan tes darah itu.
Jadi, Dokter Panji memalsukan tes itu, Pak?
Dan ibu jangan sekali-sekali bilang kalau Aida itu bukan anak Lila.
Sepertinya keadaan ini bisa aku manfaatin.
Dan aku bisa buat Aida menderita.
Tapi begini ya, Pak Firman.
Kalau saya lihat nih,
Kayaknya Aida itu sangat bahagia ya jadi anaknya Pak Surya dan Bu Nena.
Kelihatannya dia sangat menikmati itu.
Ya wajar sih.
Siapa sih yang nggak mau jadi anaknya orang kaya?
Ya, kebetulan tadi saya lihat.
Kelihatannya Aida itu sangat bahagia bersama Pak Surya dan Nenek.
Jangan-jangan sebentar lagi dia akan melupakan Bapak loh.
Aida itu tidak mungkin seperti itu.
Dia izin sama saya, ingin mengatakan kalau orang itu bukan orang tuanya.
Aida itu sangat bahagia dan menikmati suasana itu.
Kalau Bapak nggak percaya, lihat aja sendiri.
Tapi Bapak jangan kaget sama sikapnya Aida.
Ya, Pak ya.
Kita harus habisin Oma secepatnya.
Sebelum dia sadar.
Kita harus bisa memanfaatkan dia dulu.
Baru kita bunuh.
Daripada langsung dibunuh.
Kenapa kita tidak mencoba untuk menyandera dia?
Kita bakalan dapat duit banyak.
Kamu hampir bisa bikin kita mati semua.
Yang ada di otak.
Kamu itu duit.
Kita nyulik Oma bukan karena duit.
Tapi untuk nyelamatin kita.
Biar kita nggak masuk penjara.
Tetapi tidak ada salahnya.
Sekali dayung tiga pulau terlampaui.
Kita memanfaatkan dia dulu.
Perjanjian kita enggak kayak gitu.
Perjanjian bisa dirubah.
Aku nggak setuju.
Kalau kita biarin Oma hidup,
Mulut dia bisa kebuka.
Dan dia akan kasih tahu semua orang kalau kita yang udah celakain dia.
Sekarang keluar kamu.
Seenaknya saja kamu menyuruh saya keluar.
Setelah kamu minta bantuan saya untuk menculik Ibu Laras.
Walaupun kamu paksa, saya suruh keluar.
Saya tidak akan keluar.
Saya tidak akan meninggalkan tambang emas ini.
Keterlaluan. Mereka berdua benar-benar manusia berhati keji.
Bukan hanya mencelakaiku saja, tapi mereka juga berniat memeras
Dan membunuhku. Aku nggak bisa.
Kamu nih kayak anak kecil aja ya.
Itu makan es krim sampai belepotan kayak gitu.
Tuh lihat tuh di sini.
Ya ampun, banyak banget.
Kok tega kamu melakukan semua ini sama Bapak?
Papa kecewa sama kamu.
Papa kecewa sekali sama kamu.
Kamu sudah melanggar janji.
Kamu bilang tadi mau ke sini.
Mau bilang sama mereka kalau mereka itu bukan orang tua kamu.
Tapi ternyata sebaliknya kan.
Bapak lihat sendiri.
Bapak salah sangka.
Kalau kamu lebih memilih dia sebagai orang tua kamu, silakan.
Pak, enggak, Pak.
Perlu penjelasan lagi.
Salah sangka.
Biarin Aida jelasin.
Jelasin dulu sama Bapak.
Bapak tidak perlu penjelasan.
Semuanya sudah jelas kan, Dang?
Semua sudah jelas.
Kamu lebih memilih mereka sebagai orang tua kamu.
Gak apa-apa buat Mama.
Pak, enggak, Pak.
biarin bapak pergi
Biarkan Bapak pergi. Bapak.
Bapak nggak perlu penjelasan lagi.
Bapak pergi.
Aku